Sapi jenis simental berbobot 1,13 ton milik Mulyono, warga Dusun Kerajaan 1, Desa Ngadas,
Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur ini dibeli oleh orang nomor satu di
Indonesia, Presiden Joko Widodo. Mulyono tidak menyangka sapi yang ia rawat sejak berusia 6
Bulan ini akan jadi salah satu sapi kurban Presiden Jokowi. Selama dirawat, Slamet, demikian.
Sapi ini ditempatkan di kandang di tengah perkebunan di area lereng Gunung Bromo dengan.
Asupan makanan penuh vitamin dan nutrisi. Sapi berusia 2,5 tahun ini sudah sering.
Mengikuti kontes sapi sehat. Terakhir kejuaraan Bupati Cup Open dan menyabet juara 1. Harga.
Sapi ini di atas 100 juta rupiah. Sapi saya itu rencana untuk menjadi korban Bapak Jokowi.
Ceritanya panjang, kemarin waktu saya ketemu teman-teman.
Waktu ada sosialisasi PMK di Desa Wonokerto itu kebetulan ada teman Dr. Sandi itu bilang, Pak, sapinya
Mau dikeluarkan. Rencananya sebelum hari Idul Adha, sapi ini akan diserahkan ke Masjid Al-Akbar.
Surabaya. Selain sapi dari Probolinggo, Presiden Joko Widodo juga membeli sapi dari petani Halmahera.
Utara. Sapi milik Domingus Lowasari ini memiliki bobot seberat 882 kg.
Yang dibeli dengan harga 99 juta rupiah. Sapi Ongole ini merupakan jenis sapi zebu atau.
Sapi berpunuk. Sapi berusia 6 tahun ini memiliki panjang badan 2,02 meter dan tinggi 187 cm. Sapi.
Ini diberi nama Pangeran yang mendapat perlakuan khusus di peternakan sapi milik Domingus Loasari.
Sapi ini diberikan makanan seperti dedak, ampas tahu, ubi segar, susu segar, telur,
Hingga madu. Kalau ditanya perasaan, ya pasti perasaan bangga ya, sapinya dipilih untuk hewan.
Kurban orang nomor satu di Republik Indonesia. Ya, bangga, senang sekali gitu. Sapi yang disumbangkan.
Presiden ini telah menjalani sejumlah rangkaian pemeriksaan kesehatan oleh dokter dan dianggap.
Layak, serta sehat, bebas dari penyakit mulut dan kuku. Sapi yang dibeli dari peternak Halmahera
Utara ini rencananya akan dikorbankan di Kabupaten Halmahera.

ini rencananya akan di kurbankan dikembangkan pada halaman peternakan ini

meliputan cnn indonesia